Saudara, siapa yang tidak kenal dengan bangunan Taj Mahal yang ada di India?
Kemegahan situs warisan dunia tersebut memang sudah mendunia.
Beberapa masjid di Indonesia mencoba mengadopsi gaya bangunan tersebut.
Salah satunya Masjid Salman Al-Farisi yang ada di Kabupaten Malang.
Inilah bangunan Masjid Salman Al-Farisi yang berada di Desa Karangwidoro,
Kecamatan Dau, Kabupaten Malang.
Dari gaya arsitektur bangunan dan warna masjid ini identik dengan situs warisan dunia Taj Mahal yang ada di India.
Kombinasi bangunan dan warna inilah yang membuat masyarakat sekitar menjuluki masjid ini miniatur Taj Mahal.
Takmir Masjid Salman Al-Farisi Deden menuturkan bahwa dalam proses pembangunan masjid ini
Sang arsitek mencoba mengadopsi gaya bangunan Taj Mahal.
Meski tidak 100% mirip, namun hasilnya masjid ini menyerupai.
Dengan desain yang unik inilah diharapkan Masjid Salman Al-Farisi ini bisa menarik perhatian.
Dan membuat warga semakin kusyuk serta rajin beribadah.
Terlebih, masjid yang saat ini berada dalam kompleks Pondok Pesantren Al-Hamra.
Semakin menarik perhatian masyarakat. Gambaran ke sana ada, hanya memang kan kita juga tidak bisa menduplikasi seluruhnya ya, tapi
Takmir masjid juga menambahkan berkat keunikan bangunannya.
Tak jarang banyak masyarakat yang melintas di kawasan tersebut untuk meluangkan waktunya beribadah di Masjid Salman Al-Farisi ini.